Bukan cuma masyarakat Palu saja yang kini sedang berbenah diri untuk bangkit kembali.
Tapi juga masyarakat di Lombok, Nusa Tenggara Barat yang beberapa bulan lalu sempat menjadi korban bencana gempa.
Menyentuh banyak pengungsian atau hunian sementara.
Dan menghibur anak-anak menjadi misi para relawan untuk menyembuhkan trauma pasca gempa.
Selain membangun tenda bermain, banyak keseruan yang dibagi oleh komunitas Lombok Ceria.
Berikut cerita koresponden Yesi Pasha dalam segmen Lombok Bangkit Pasca Gempa.
Masih di Desa Mendana, Kecamatan Tanjung, Lombok Utara.
Bersama para relawan dari Lombok Ceria, kami ingin kembali berbagi keceriaan.
Untuk membangun semangat anak-anak dengan mendirikan tenda bermain.
Beratap terpal, ditopang bambu dan dilapisi gedek atau anyaman bambu sebagai dinding penutup.
Tenda yang dibuat gotong royong oleh warga ini pun berdiri.
Iya, tenda ceria ini melengkapi 25 hunian sementara ramah gempa.
Yang juga terbuat dari bambu dan ilalang.
Bantuan dari Badan Amil Zakat Nasional.
Hunian sederhana yang dibangun di atas perkebunan kelapa milik warga ini.
Akan bertahan hingga dana bantuan terrealisasi.
Selain rumah bambu, saat ini mereka sudah punya tenda bermain sederhana.
Dan juga ada tenda kecil yang kami siapkan untuk ibu dan anak.
Supaya bisa menghilangkan kejenuhan atau bosan saat mereka ada di rumah bambu ini.
Tentu ini akan menguatkan dan juga menyemangati mereka.
Supaya nantinya saat 3 bulan atau 6 bulan kemudian.
Mereka bisa kembali ke rumah mereka dan bisa membangun rumah yang lebih kuat dan juga tahan gempa.
Meski sederhana, tenda bermain ini diharapkan bisa jadi persinggahan sementara.
Agar anak-anak tak kehilangan masa bermainnya.
Beragam keseruan dari Lombok Ceria juga dikreasikan agar anak-anak kembali bersemangat.
Dan mampu mengusir traumanya usai gempa.
Dan tentu saja momen berbagi mainan jadi yang paling dinanti anak-anak.
Masuk, masuk, masuk.
Gembul.
dukai bu bun
Yang kita harapkan tentunya kita nggak hanya berhenti di sini.
Kita akan melakukan hal.
Yang serupa dengan mungkin konsep yang berbeda.
Dan juga beberapa inovasi untuk pengungsian-pengungsian lainnya.
Supaya anak-anak di setiap pengungsian juga merasakan kebahagiaan yang sama.
Dengan teman-teman yang di tempat lainnya.
Ya, kebahagiaan tak hanya dirasakan anak-anak.
Mereka pun juga tak ingin larut dalam sedih.
Saling menghibur dan melepas tawa canda antar sesama.
Mereka berusaha sama-sama saling menguatkan.
Apa aja yang bikin kita itu senang, yang penting kita itu bahagia, supaya kita bisa hilang dari segala trauma.
Supaya kami bisa lebih agak berpikirnya agak lebih anu.
Supaya kita dapat membangun, bikin suasana kita segera tenang, gimana bikin rumah kembali.
bersama sama dengan anak anak
Akhirnya setelah bencana terlewati, mereka siap menyongsong satu harapan.
Kelak bisa kembali ke rumah dan berkumpul bersama keluarga.
Selain kembali ke rumah yang layak,